Kita awali CNN Indonesia News Update dari kabar duka.
Pemirsa, mantan Kepala Staf TNI Angkatan Darat
Dikebumikan di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan.
Pemakaman dilakukan secara militer.
Dan dipimpin Kepala Staf TNI Angkatan Darat.
Jenderal TNI Andika Perkasa.
Pemakaman dilakukan secara militer.
Dengan memperhatikan protokol kesehatan.
Di Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Minggu siang pukul 13.30 waktu Indonesia Barat.
Sejumlah keluarga dan kerabat turut hadir.
Termasuk pejabat negara Menko Maritim.
Luhut Binsar Panjaitan.
Ketua MPR Zulkifli Hasan.
Hingga keluarga sekaligus Ketua Umum Partai Demokrat.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Almarhum Pramono Edi dimakamkan.
Di samping makam istri Presiden ke-6.
Yang merupakan saudara almarhum.
Pendamping dimohon melipat bendera merah putih.